Mulai hari ini Kepolisian Republik Indonesia akan menggelar operasi zebra di seluruh wilayah.
Tujuan operasi zebra tahun ini untuk mendorong pengguna jalan agar lebih tertib berlalu lintas.
Dan untuk menekan angka kecelakaan.
Namun baru hari pertama saja sudah banyak pengendara yang kena tilang karena melanggar lalu lintas.
Dan lebih banyak lagi pengendara yang nekat melanggar lalu lintas.
Demi menghindari terjaring operasi zebra.
Sejumlah pengendara yang menerobos jalur bus Transjakarta di Jalan DI Panjaitan,
Cawang, Jakarta Timur, panik saat mengetahui polisi menggelar operasi zebra di jalan tersebut.
Sejumlah pengendara bahkan ada yang nekat melawan arus agar tak terjaring razia.
Di Tangerang, Banten, seorang pengendara mobil minibus nekat menerobos sejumlah polisi lalu lintas.
Yang sedang menggelar operasi zebra di Jalan Raya Benteng Betawi.
Hingga Rabu siang, polisi masih terus melakukan pengejaran terhadap pengemudi mobil tersebut.
Di Mojokerto, Jawa Timur, sejumlah pengendara sepeda motor nekat balik arah.
Begitu mengetahui ada operasi zebra digelar di Jalan Raya Rabasuni, Kecamatan Soko.
Sebagian lagi ada yang pura-pura berhenti di warung atau belok masuk ke dalam gang.
Operasi Zebra digelar mulai 1 November hingga 14 November nanti.
Tujuannya agar masyarakat lebih tertib berlalu lintas.
Sehingga dapat menekan angka kecelakaan di jalan raya.
Untuk itu, para pemilik kendaraan dan pengendara kendaraan bermotor.
Diminta untuk menyiapkan segala surat-surat dan memeriksa kelengkapan kendaraannya.